Bukankah memaafkan adalah hal yang utama?
Rasulullah junjungan kita mengajarkan untuk saling memaafkan.
Ini bukan hanya sekedar masalah maaf memaafkan saja.
Tapi ini tentang masalah yang besar.
Aku khawatir, Ibunda.
Jika masalah ini cukup selesai hanya dengan maaf saja.
Maka akan membuat orang-orang memandang ringan.
Atas perbuatan dosa memfitnah.
Dan merencanakan pembunuhan ibunda.
Aku benar-benar menyesal.
Aku begitu gelap mata.
Aku iri pada Yunda Subanglarang.
Yang memiliki putra.
Dan putri yang begitu membanggakan.
Alhamdulillah kamu sudah kembali dengan selamat, Rai.
Aku sangat bersyukur.
Rai.
Kenapa kamu terdiam?
Benarkah Yunda tidak membenciku?
benarkah yunda tidak membenciku
benarkah yunda tidak membenciku
Aku tidak pernah membencimu.
Rai, Rai.
Aku sangat senang kamu.
Sudah kembali.
Jahat itu.
Terakhir kali yang aku tahu.
Kamu sedang dalam bahaya.
Aku benar-benar manusia.
Yang tidak berbudi.
Yunda sudah begitu baik padaku.
Bahkan di saat aku jahat.
Yunda tetap berbuat baik padaku.
Maafkan aku, Yunda.
Aku sudah melupakannya.
Manusia itu pasti akan memiliki salah dan juga hilaf.
Manusia yang baik itu.
Bukan manusia yang tidak memiliki dosa.
Manusia yang baik itu.
Manusia yang memiliki kesalahan.
Tapi bisa memperbaikinya.
Dan menjadi orang yang lebih baik lagi dari hari ke hari.

Mohon maaf, Ayahanda Prabu.
Meskipun Ibunda Ratu.
Sudah memaafkan Ibunda Ratu Kentring Manik.
Tapi masalah ini tidak lantas selesai begitu saja, Ayahanda.
Bukankah memaafkan adalah hal yang utama?
Junjungan kita mengajarkan untuk saling memaafkan.
Ini bukan hanya sekedar masalah maaf memaafkan saja.
Tapi ini tentang masalah yang besar.
Jika masalah ini cukup selesai hanya dengan maaf saja.
Maka akan membuat orang-orang memandang ringan.
Atas perbuatan dosa memfitnah.
Dan merencanakan pembunuhan ibunda.
Nimas Rara Santang.
Benar yang dikatakan Nimas.
Aku siap menerima hukuman atas kesalahanku.
Yunda Subanglarang.
Yunda sudah begitu baik padaku.
Dan itu semua lebih dari cukup.
Kanda Prabu akan menghukumku dengan seadil-adilnya.
Hukum memang harus ditegakkan.
Pajajaran dalam keadaan genting.
Dan masalah ini.
Akan Kanda selesaikan.
Di saat peperangan usai.
Kalian kembalilah ke Wisma.
kalian datang ke disini
kalian datang ke disini
kalian datang ke disini
untuk mengantarkan nyawanya
Siapa Kisanak?
Nanti kalian.
Siapa yang dilantik menjadi
Prabu Siliwangi adalah Raja Pajajaran.
Aku bisa saja tidak turun tangan. Tapi aku melihat.
Sukma yang bisa aku hisap untuk menambah kekuatanku. Tuan, Tuan, Tuan, sepertinya ada yang mengikuti.
Kalian jangan percaya omong kosong mereka. Kau jangan ikut campur.
Belum capek kamu menghalangi langkah kami? Selama kalian mengganggu Pajajaran, kalian akan
Berhadapan denganku. Jilat! Mau-maunya kamu membela pemimpin yang tidak peduli sama rakyatnya. Kalian semua.
Tahu, Prabu Siliwangi.
Sangat memperdulikan rakyatnya. Cuma kalian saja yang buta dengan kekuasaan. Kukira kau bernyali besar.
Berani menghalangi langkah kami. Sekarang menyerahlah sebelum terlambat. Semuanya.
Kamu terlihat sangat lelah. Beristirahatlah. Yunda Subanglarang.
Benarkah Yunda tidak membenciku? Tidak. Aku sudah memaklumi semuanya. Oleh karena itu aku bisa memaafkan.
Semuanya. Meskipun putra-putri Yunda sangat membenciku.
Kamu tidak usah memikirkan kata-kata Rara Santang. Dia itu masih sangat.
Muda dan belum bisa berpikir matang.
Tertipu dengan sikap baik yang aku tunjukkan.